Kayaknya di sini aja, soalnya sudah mau dekat. Biar kami lanjutkan.
Jalan kaki, ya. Ma, ini kan masih jauh. Ayo turun. Kamu tuh bawel banget. Kamu mau nanti dia tahu tempat kita? Enggak sih, Ma. Dokter, dokter. Bu Utari, Bagaimana keadaan anak saya, dok? Saya baru

Jantungnya mengalami peningkatan. Dan saya baru akan masuk untuk memeriksa.
Anak ibu. Alhamdulillah. Permisi. Dokter, saya boleh masuk ya dokter ya? Saya pengen lihat anak saya dok, boleh ya? Ah, ya boleh.
Ibu di samping saya saja. Tapi tolong, Bu, jangan bikin ribut.
Akhirnya kamu sadar.
Sekali sama kamu, Amira.
Terima kasih ya Pak Dokter ya.
Terima kasih udah nolongin anak saya, Pak Dokter.
Dari hasil laporan tadi kondisinya cukup stabil.
Tapi dia harus banyak istirahat.
Saya hanya bisa memberi waktu Ibu sebentar.
Agar dia bisa istirahat, Bu.
Iya, Pak Dokter. Saya permisi dulu.
Amira, ibu senang sekali, nak.
Akhirnya kamu udah sadar.
Ibu sangat mengkhawatirkan kamu, Amira.
Amira bikin ibu khawatir.
Ayahmu ada di dalam.
Lagi berdoa buat kamu.
kamu kenapa amirah
Amira tadi mimpi ayah.
Gimana mungkin aku cerita sama ibu?
Kalau tadi aku mimpi.
Bahwa ayahku adalah Pak Prabu.
Bisa-bisa ibu jadi sedih dan marah-marah.
Lagi pula itu kan cuma mimpi.
Kamu kenapa, Nak?
Mira mungkin cuma kangen aja sama ayah, Bu.
Ibu tahu, Nak.
Kamu sangat merindukan ayah kamu, kan?
Ibu suruh ayah kamu untuk
Tapi ayah nggak ada, Bu.
Dan ayah nggak mungkin ada.
Walaupun Amira kangen banget pengen denger suara dia.
Jadi Amira terbangun bukan karena dengerin suara Mas Iksan.
Amira koma, Mas.
Dan kata dokter,
Kalau dia tidak bisa melewati malam ini.
Saya mohon temuin Amira.
Dan bilang sama Amira dia suruh bertahan.
Karena kalau kamu yang ngomong,
Amira pasti dengar, Mas.
Yang penting Amira selamat.
Kamu tenang ya. Ya, kamu.
Pokoknya bilang sama Amira, Mas. Ya, saya akan. Wisnu, tolong.
Tolong kamu jagain Utari ya.
Saya mau menemui Amira.
Pastikan Utari tidak ada apa-apa.
Apa Mas Iksan gak jadi jenguk Amira tadi?
Terus ke mana Mas Iksan?
Ibu nggak kenapa-napa, nak.
Kamu istirahat dulu ya.
Ibu mau panggil suster untuk nemenin kamu ya, Nak.
Kalau memang Mas Iksan nggak ke sini.
Terus tadi Mas Iksan tuh pergi ke mana?
Aduh, pelan-pelan, mah.
Iya, ini juga pelan-pelan.
Untung aja Mama menemukan kursi roda.
Lalu menemukan sial topi dan kacamata di tempat ruang tunggu pasien.
Tapi kita nggak bisa lama-lama seperti ini.
Terus kita harus gimana dong, mah?
Kita harus cari taksi nih.
Daerah sini kayaknya susah banget sih taksi.
Aku bingung deh, Ma.
Udah pada nggak butuh duit kali ya tukang taksi di sini.
Iya ya. Cari dong taksinya, Mah. Iya, dari tadi juga Mama nyari taksi. Lihat nggak? Permisi.
Saya bantu. Dong taksinya, Mah.
Iya, dari tadi juga Mama nyari taksi. Lihat nggak?
Kami lagi nunggu taksi dari tadi nggak ada yang lewat.
Ini suami saya udah 5 tahun kena stroke.
Kasian sekali, kami baru aja selesai check up, biasalah terapi.
Maaf Tante, bukan maksud saya untuk ikut campur.
Tapi kelihatannya tante sama Mbak sedang butuh bantuan.
Dari tadi kita emang lagi cari kendaraan, tapi susah banget ya di sini.
Kamu sih bukan bawa mobil, repot kan jadinya nih.
Kok nyalahin aku sih?
Kosong, kosong. Itu ada yang mau nyewa tuh.
Oke. Ya, tunggu sana ya. Yuk.
Oh ya, maaf. Memang kalau nyari taksi di daerah sini susah.
Karena dekat sama pool, biasanya udah jadi pesanan orang.
Kalau mau cepat dan praktis, angkot.
Aduh, kenapa mesti naik angkot sih?
Pak, Pak, Pak, stop aja, Pak, stop, stop.
Dek, kayaknya di sini aja, soalnya sudah mau dekat. Biar kami lanjutkan jalan kaki, ya.
Ini kan masih jauh.
Kamu tuh bawel banget, kamu mau nanti dia tahu tempat kita.
Tante mau turun di sini bener?
Iya, udah deket banget kok rumahnya, tinggal jalan kaki. Terima kasih banget ya.
Nggak usah, Tante. Nanti kalau Tante ngasih, saya nggak tulus dong nolong.
Aneh sekali anak muda ini.
Sebenarnya tolol atau memang baik beneran? Kok dikasih uang gak mau?
Ya sudahlah, terserah dia.
Ya sudah kalau begitu, terima kasih banyak ya.
Bisa tolong bantu turunkan suami Tante?
Aduh.
Dasar wanita-wanita bodoh. Hari gini masih aja percaya sama orang baik.
Dompet mereka gue ambil juga mereka nggak nyadar.
Biar tahu rasa.
Saan.
biar tahu rasa
Mana?
biar tahu rasa
Ih.
Mesya, lihat dompet mama nggak sih? Mama udah cari ke mana-mana tapi nggak ada.
Loh, Mama juga lagi cari dompet. Aku juga lagi cari dompet aku, Mah.
Dompet aku nggak ada di tas.
Kok bisa begitu sih?
Jangan-jangan dompet kita diambil sama orang yang udah nolongin kita tadi siang.

anak muda tadi
Gak mungkin deh, mukanya polos banget. Anak baik-baik.
Enggak lah, nggak mungkin dia mengambil dompet kita. Kita pasti udah jatuh dompetnya, tapi kita nggak sadar nih.
Ke mana dong ya, Ma?
Gila, cepet banget tak dapetnya tah.
Udah, lu nggak perlu tahu.
Apa lu mangap semua lihat duit lu.
Lu hitung, kalau ada kembaliannya lu ambil.
Sekarang balikin kunci mobil gua.
Balikin kuncinya, bro. Nih, kuncinya. Baguslah kalau kalian ngerti.